Anda kembali di CNN Indonesia Today. Sebagai negara dengan populasi muslim terbesar di dunia,
Indonesia memiliki potensi kuat dalam pengembangan investasi berbasis syariah.
Termasuk juga pasar modal syariah.
Jakarta Islamic Index yang menjadi indeks acuan bagi emiten pasar modal berbasis bisnis syariah.
Fundamental ekonomi yang kuat ditopang pula.
Momen bulan suci Ramadan dan Lebaran diperkirakan akan kembali mendongkrak pasar modal syariah di Indonesia.
Lalu bagaimana prospek produk investasi syariah di Indonesia?
Kami bahas pagi ini dengan Bapak Taufik Hidayat, Direktur Jasa Keuangan Syariah, Komite Nasional Ekonomi dan Keuangan Syariah atau KNEKS.
Assalamualaikum, selamat pagi Pak Taufik.

Semoga dalam kabar baik ya Pak Taufik. Ini bicara soal pasar modal syariah.
Kita ketahui sudah 25 tahun ya.
Ada Jakarta Islamic Index JII, ini ada di bursa, menjadi salah satu bursa acuan di Indonesia.
Saat ini bagaimana dalam 25 tahun ini perkembangan pasar modal syariah?
Baik, Mas Aldi, ini saya kira momentum sangat bagus sekali ya.
Kondisi pasar modal ya, alhamdulillah kondisi perkembangan pasar modal sampai saat ini menunjukkan tren yang terus positif ya.
Hingga akhir tahun 2021 yang lalu, data OJK mencatatkan bahwa total aset pasar modal syariah.
Itu termasuk dalamnya sukuk, korporasi, reksadana syariah, sukuk negara maupun saham dan seterusnya mencapai 1.235,8.
Saya kira itu suatu angka yang pencapaian yang sangat signifikan, luar biasa.
Ini bicara soal instrumen investasi ya.
Tadi Pak Taufik juga menyebutkan ada sukuk, kemudian juga pasar modal.
Pasti banyak juga instrumen investasi lain.
Ini mumpung momennya juga dalam bulan suci Ramadan begitu ya.
Produk investasi berbasis syariah.
Apa sih yang kemudian ini memiliki daya tarik paling tinggi bagi para investor di antara banyaknya produk investasi berbasis syariah tersebut?
Ya, baik Mas Aldi, ini pertanyaan sangat bagus sekali ya.
Karena kita lihat sekarang struktur demografi kita kan.
jadi memang yang paling pas buat mereka yang time horizon nya juga panjang yaitu saham syariah itu memang paling diminati mas aldi
Jadi memang yang paling pas buat mereka yang time horizon-nya juga panjang, yaitu saham syariah itu memang paling.

Juga termasuk investor individu yang sekarang sudah berkecimpung di pasar saham syariah itu mencapai 1.005.000.
Ya, itu investor per akhir tahun 2000.
Saya kira ini suatu jumlah yang sangat bagus dan terus akan berkembang.
Kemudian yang berikutnya adalah sukuk retail ya, dan sukuk tabungan juga cukup banyak peminatnya.
Khususnya tahun lalu itu timbal.
Imbal hasilnya sangat tinggi ya, cukup tinggi.
Nah, di mana sekarang jumlah investor sukuk retail dan tabungan pada tahun lalu 2021 itu sudah mencapai 63.364 investor.
Dan ini terus insya Allah akan terus berkembang, di mana kita terus melakukan sosialisasi dan juga edukasi.
Jadi saham kemudian sukuk retail nampaknya cukup tinggi peminatnya.
Tapi kalau kita bicara soal produk investasi syariah sendiri, Pak Taufik, sebetulnya bagaimana sih kita bisa mengkategorikan sebuah produk investasi ini masuk dalam kategori syariah? Yes.
Begitu masih banyak yang mungkin kurang mengetahui secara pasti begitu konsep investasi berbasis syariah yang ditawarkan di pasar modal, baik itu lewat sukuk retail maupun lewat saham.
Ya.
Baik, pertanyaan bagus sekali Mas Aldi.
Memang ini untuk melakukan literasi ya kepada para masyarakat, khususnya para milenial juga di dalamnya.
Di mana OJK kemudian para pelaku pasar modal syariah dalam melaksanakan berbagai issuing maupun transaksi di bidang syariah itu memang betul-betul mengacu kepada fatwa yang dikeluarkan oleh DSN MUI.
Jadi memang ada apa namanya.
Yang cukup ketat, Mas Aldi, bahwa apa namanya syariah comply itu betul-betul menjadi perhatian yang sangat signifikan.
Oke, penerapan prinsip-prinsip syariah di perusahaan bisnis perusahaan tersebut ya, Pak Taufik.
Pak Taufik, ini bicara soal emiten di Jakarta Islamic Index ini, perkembangannya di tahun 2022 ini emiten yang mendaftarkan diri masuk ke indeks acuan JII.
sejauh mana pak
Sejauh mana?
sejauh mana pak
sejauh mana pak
Eee.
Sesuai dengan gambaran tadi, apa namanya, jumlah participants atau investornya.
Saya kira itu juga akan memicu ya, memicu dan juga memacu dari sisi supply-nya.
Selama ini KNKS kita berusaha untuk mendorong pengembangan sistem ekonomi maupun keuangan syariah itu secara paralel, Mas Aldi.
Baik dari sisi supply maupun dari sisi demand.
Kalau selama ini yang menjadi keluhan adalah dari sisi demand-nya, ya dari demand ya.
Jadi setiap akan apa namanya.
Emiten mau memberikan sesuatu instrumen, itu selalu pertanyaannya adalah siapa nanti akan absorb atau membeli gitu.
Sekarang pertanyaan dibalik, Mas Aldi.
Di mana sekarang banyak investor institusi yang sudah beralih kepada syariah.
Sehingga pertanyaannya adalah sekarang mana instrumen-instrumen lainnya yang bisa dijadikan sebagai destinasi investasi di bidang syariah.
Jadi perbankan juga dituntut untuk meningkatkan kapasitasnya.
termasuk pasar modal termasuk pasar modal termasuk pasar modal termasuk pasar modal termasuk pasar modal maka itu juga bisa dikaitkan dengan keuntungan
termasuk juga keuntungan termasuk juga sekunder market nya juga diharapkan bisa lebih apa namanya di tumbuh kembangkan lagi mas aldi
Jadi saya kira perkembangannya sudah cukup sangat signifikan sekali.
Oke, ini kan sektor bisnis emiten yang ada di pasar modal syariah ini juga menentukan bagaimana pergerakan.
Perputaran uang yang ada di perusahaan itu sendiri begitu.
Tapi kalau dilihat dari sektor-sektor ini, Pak Taufik, emiten sektor apa yang kemudian paling
Banyak paling tinggi peningkatannya di pasar modal berbasis syariah?
Ya, saya kira relatif apa namanya merata dan sesuai dengan apa namanya situasinya ya. Aha. Aha. Karena
Para investor sendiri dalam melakukan analisis kan juga tentunya disesuaikan dengan.
Kondisi baik sektor maupun komoditas-komoditas apa yang menjadi apa namanya yang prospeknya.
Paling besar ya, yang menjadi acuan daripada para investor adalah bagaimana potensial upside.
Daripada saham-saham itu yang akan nanti memberikan imbal hasil maupun return yang
Terbaik buat mereka. Oke, ini kalau kita Jadi sifatnya sangat dinamis sekali, Mas Aldi. Oke, mengikuti juga ya bagaimana.
Perkembangan pertumbuhan ekonomi di Indonesia dan juga laju industri yang saat ini di dalam.
Negeri. Tapi terakhir mungkin Pak Taufik, keuntungan bagi para investor mungkin bisa diingatkan kembali.
Untuk berinvestasi di pasar modal syariah, kemudian mengambil.
Saham-saham di Jakarta Islamic Index ini apa saja dan mungkin apakah risiko untuk berinvestasi?
Di pasar modal syariah ini lebih kecil daripada berinvestasi di pasar modal reguler. Ya, ini.
Ada satu kejadian menarik, Mas Aldi, di mana KNKS selama ini secara reguler melakukan
Berbagai sosialisasi dan edukasi ya. Bahkan kita sempat melaksanakan kelas investasi, Mas Aldi.
Jadi pada tahun lalu pada saat terjadi rebound ya, rebound sampai di mana apa
Dan itu notabene lebih kompetitif dibandingkan dengan yang konvensional.
Sekalipun. Jadi himbauan kita kepada para calon investor milenial tetap kita melihat bagaimana.
Fundamental daripada saham-saham itu sendiri ya, saham-saham, dan kemudian nanti secara apa namanya.
Taktikal, teknikal juga harus diperhatikan untuk mencari momentum yang terbaik untuk mencarikan potential upside.
Yang paling optimal. Jadi tetap memperhitungkan ya bagaimana analisis fundamental maupun teknikal.
Di emiten-emiten tersebut. Persis. Ya. Baik, untuk sementara terima kasih Pak Taufik Hidayat. Semoga masyarakat semakin mengenal ya.
Produk-produk investasi syariah yang ada di Indonesia ini bisa menjadi salah satu potensi kita juga memang ya.
Sebagai potensi muslim terbesar di dunia, apalagi saat ini bulan Ramadan mendekati Lebaran tentunya.
Banyak sekali saham-saham yang menerapkan basis ya ekonomi syariah yang bisa lebih cuan begitu. Terima kasih, Pak Taufik.
Hidayat, Direktur Jasa Keuangan Syariah Komite Nasional Ekonomi dan Keuangan Syariah KNEKS.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today pagi ini. Selamat pagi, salam sehat Pak Taufik.